Senang sekali saya Alfian Raharjo bisa kembali berjumpa dengan Anda.
Di segmen Morning Tips pagi kali ini. Onigiri telur teriyaki, bahan-bahan yang kita butuhkan adalah kita butuh nasi, kita pilih nasi yang
Kita gunakan untuk membungkusnya. Kemudian kita butuh juga nori. Nori ini yang sudah dipotong tipis-tipis begitu ya.
Terus kemudian kita butuh saus teriyaki, margarin, kemudian kaldu.
Kaldu ini boleh kaldu ayam, kaldu sapi, atau kaldu jamur juga boleh.
Kita butuh juga garam, kemudian wijen yang sudah disangrai.
Dan juga merica bubuk atau lada bubuk.
Cara pertama yang kita lakukan adalah kita harus mencampur dulu nasi ini.
Kita beri kaldu secukupnya saja.
Kita masukkan juga garam dan juga.
Kacang wijennya dikit aja.
Kita campur dulu sampai semuanya tercampur dengan rata.
Jika sudah tercampur dengan rata, baru kemudian kita tambahkan nori yang sudah kita potong-potong.
Oke, jika sudah mulai tercampur, kita letakkan nasi di dalam plastik terlebih dahulu.
Kemudian telurnya kita masukkan di tengah-tengah nasi.
Yang sudah kita pipihkan tadi.
Kemudian kita gulung telurnya dengan si nasi ini.
Sampai menjadi bola-bola.
Sudah mulai seperti ini.
Kita sisihkan terlebih dahulu satu.
Kalau sudah terbentuk seperti ini.
Kemudian ini bola-bola ini kita gulung dengan menggunakan.
Sudah kita bungkus semua bola-bola ini dengan daging.
Selanjutnya langkah yang harus kita lakukan, kita akan grill.
Kita akan mencoba panaskan dulu pan.
Kita panaskan dulu pannya.
Kita beri margarin.
Jangan terlalu besar, kecil aja.
Saus teriyakinya kita letakkan dalam piring.
Kemudian si bola-bola ini kita lumuri dengan saus teriyaki.
Kemudian kita beri lada secukupnya.
Kemudian kita grill.
Kita ambil piring sajinya.
Karena ini juga sudah proteinnya ada, karbohidratnya ada.
Jangan lupa nanti ditambah dengan sayurannya.
Misalnya nanti dengan menambahkan brokoli rebus atau menambahkan wortel rebus.
Gitu ya, buncis dan sebagainya.
Memang agak-agak tricky ya ini ya.
Karena biasanya dagingnya akan mudah terkelupas.
Juga sudah kita angkat dari fry pan-nya ini ke dalam piring gitu ya, ke dalam piring saji.
Jangan lupa kita taburi lagi dengan wijen yang sudah kita sangrai.
Atau wijen sangrai.
Nah, ini dia.
Buat Anda yang mungkin belum mencatat.
Bahan-bahannya dan juga.
Bagaimana cara pembuatannya?
Kita belah dulu.